Mawar itu tanggapan. Mawar.
Enggak mungkin dari pihak keluarga itu kan.
Apa hubungannya dengan keluarga saya? Nah, ini kan.
Kita tahu keluarga.
Dari Pak Jokowi kan ke PDIP.
Ada Mawar yang masuk ke PSI.
Maksud tanggapannya dari jenengan?
Ya nggak perlu saya tanggapi.
Memangnya Mawar itu siapa?
Suara Mas Kaesang.
Masa sih?
Emangnya suaranya Kaesang seperti itu?
Ya mirip berat-berat kayak Mas Gibran.
Kalau saya lihat di video pendeknya.
Ya, itu suaranya.
Lebih ke tenor ya.
Masuk perang.
Tapi Pak Jokowi sendiri.
Semalam sempat menanggapi nggak, Mas, mungkin?
Kita nggak tahu itu mawar.
Kok sudah menduga-duga itu adik saya?
Itu adik saya.

Apa sudah ada kepastian?
kan belum ada yang tahu
Belum ada yang tahu.
Statement apa?
Secara tidak langsung membenarkan bahwa Yo.
Udah tanya PSI ya.
Saya kan dari PDI Perjuangan. Ya.
Tapi kalau Mas Gibran sendiri.
Keyakinannya seperti apa, Mas, mungkin?
Keyakinannya ketika melihat tayangan seperti itu.
Nggak ada keyakinan apa-apa.
Saya nggak tahu itu siapa ya.
Memang ada siluet-siluet.
Ini kan belum tentu Kaesang.
Bisa saja itu siapa Afgan.
Tapi sebelumnya belum pernah.
Gitu.

Untuk pilihan.
Mau gabung ke partai politik mana itu bebas ya, Mas? Nggak harus PDI ya? Kalau dari keluarga sendiri.
Enggak, itu dicek dulu aja apakah itu betul Kaesang ya.
Jangan menduga-duga seperti itu ya.
Belum tentu itu suaranya Kaesang.
Belum tentu itu siluetnya Kaesang juga.
Tapi kemarin muncul.
Mas Kaesang sempat komunikasi dengan Mas Gibran nggak? Iya. Gimana Mas tanggapannya, Mas? Ya enggak.
Mbak-mbak.
Nggak bahas itu, bahas yang lain.
Saya suruh dia bayar utang saya.
utangmu isek semua ini
sempat menanyakan ke mas gaisang
Setelah lihat video itu sempat menanyakan ke Mas Kaesang terkait kebenarannya bergabung ke PSI? Hmm.
Kemarin nggak bahas itu.
Oh, berarti kemarin ketemu, Mas? Hmm?
Enggak ketemu, dia di Jakarta.
Hmm? Bahasnya buka handphone apa?
Wis ya, ojo bahas itu kan internal partai PSI ya. Siap.
Nggak perlu ditanyakan ke saya ya.
Tanya PSI saja.
Tapi membebaskan Mas Kaesang misal mau masuk ke partai.
Atau tidak bebas.
Ini masalahnya apakah itu benar Kaesang?
Kan belum ada yang tahu.
Ini kan hanya dugaan.
Ya. Berarti keluarga juga belum yakin kalau itu Mas Kaesang?
Saya sih belum yakin.
Ya, mukanya kan tidak terpampang jelas kan.